Hanya rasa sesal dan malu yang kini dirasakan Eko Pratolo.
Perangkat Desa Pogung Juru Tengah ini.
Ia sempat diamankan dan menjadi saksi di Mapolres Purworejo.
Harapannya mendapatkan uang yang sempat dijanjikan.
Raja dan Permaisuri Keraton Agung Sejagat seketika pupus.
Saat pihak berwajib menangkap Raja dan Permaisuri Keraton Agung Sejagat.
Bahkan, punggawa keraton dengan tiga bintang di pundak ini.
Mengaku telah mengeluarkan uang sebesar Rp8.500.000 dalam dua tahap.
Menjadi beban moral khususnya pribadi saya dan istri yang lebih saya merasakan.
Ya, betapa mungkin malu.
Menyesal juga ya, Pak.
Saya benar-benar menyesal.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Tengah mengungkap.
Bahwa Keraton Agung Sejagat sudah menyiapkan cabang di sejumlah daerah di Jawa Tengah.
Antara lain Klaten, Wonogiri, Boyolali, dan Sukoharjo.
Tempat-tempat tersebut ditandai dengan berbagai benda menyerupai prasasti.
Papan nama dan seragam dengan identitas Keraton Agung Sejagat.
Dari hasil penyelidikan, cabang Keraton Agung Sejagat di Solo Raya.
Dipimpin oleh seorang berinisial.
W, warga Kabupaten Klaten yang diberi jabatan sebagai Maha Menteri.
Sang Maha Menteri ini memiliki pengikut 28 orang.
Jadi memang tujuan akhir daripada pembangunan atau pembentukan kerajaan.
Untuk mengumpulkan sejumlah dana dari masyarakat.
Dengan memberikan harapan supaya kehidupannya semakin lebih baik.
Bahkan beberapa anggota yang diangkat menjadi pejabat-pejabat.
Di lingkungan kerajaannya itu tanda petik tadi.
Itu diberikan diiming-iming dengan gaji baik rupiah maupun dengan uang dolar.
Hingga Jumat kemarin, Polda Jawa Tengah telah memeriksa 18 saksi.
Sebagian besar mengaku menyetorkan uang kepada tersangka Toto Santoso dan Fani Aminadia.
Untuk menjadi anggota dan pejabat di Keraton Agung Sejagat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.